Meski banjir berangsur surut, namun Desa Tempuran, Kecamatan Soko, Kabupaten Mojokerto hingga Selasa pagi masih terendam banjir.
Sementara warga di lokasi banjir mengeluh sakit dan mendatangi posko kesehatan.
Bahkan 7 warga terpaksa dirujuk ke rumah sakit karena sesak napas dan gatal-gatal.
Petugas BPBD Kabupaten Mojokerto masih terus mengevakuasi warga yang sakit di Desa Tempuran, Kecamatan Soko, Kabupaten Mojokerto.
Beberapa di antaranya terpaksa dirujuk ke Rumah Sakit Sakinah karena di posko kesehatan tidak bisa tertangani.
Sebagian warga, terutama ibu-ibu, lansia, dan anak-anak, mendatangi posko kesehatan yang tidak jauh dari lokasi banjir.
Warga mengeluhkan penyakit seperti gatal-gatal, ISPA, demam, dan hipertensi.
Paling banyak dari mulai hari kemarin pasca banjir yaitu penyakit gatal-gatal.
Kemudian penyakit alergi.
Terus mialgia sama cephalgia, kemudian ISPA.
Terus yang dirujuk selama ini sudah mencapai 7 orang.
Satu di antaranya pasien inpartu atau mau melahirkan dirujuk ke Rumah Sakit Sakina.
Kemudian untuk yang lain-lain sakit sesek, sesak.
Nafas sama kemarin itu ada yang hipertensi.
Sementara itu, memasuki hari ketujuh, banjir mulai berangsur surut.
Namun kondisi jalan desa dan perkampungan di Dusun Bekucuk masih terendam banjir.
Bahkan sebagian masuk dalam rumah warga.
Ketinggian air saat ini berapa, Pak?
Itu di wilayah mana? Di dusun mana?
Dusun mana, Pak?
Pucuk. Kalau yang di rumah-rumah, Pak?
Sebagian ya ada yang masih tenggelam.
Terus ini aktivitas warga sekarang gimana, Pak?
Aktivitas warga ya.
Di rumah semua, banyak di rumah, nggak ada yang keluar.
Masih di rumah.
Iya, masih di rumah.
Kalau jalan-jalan ya di lingkungan aja.
Selain itu, Balai Desa dan Sekolah Dasar Tempuran.
Masih terendam banjir dan masuk ke dalam ruang kelas.
Padahal besok para pelajar sekolah dasar
Masuk hari pertama setelah libur awal bulan Ramadan.